Kamila baik-baik aja kan, Ma? Ma, Mama. Kamu kenapa sih, Fadil? Mama kan sudah bilang sama kamu, jangan pernah kamu sakitin hatinya Kamila.
Apalagi sekarang dia lagi hamil.
Mengandung anak kamu, Fadil.
Kenapa sih, Fadil?
Kenapa kamu gak punya rasa empati sedikit aja untuk istri kamu sendiri?
Dan kenapa sekarang kamu masih terus berhubungan dengan Andara?
Apa kamu sudah tidak cinta lagi sama Kamila?
Apa sih istimewanya Andara?
Sampai-sampai kamu mengumbar seluruh cinta kamu untuk dia.
Ada apa, Fadil?
Ma, harus berapa kali dibilang?
Fadil cuma mencintai Kamila, Ma.
Dan Fadil Rinaldi.
Selamanya nggak akan pernah menduakan Kamila Regina Putri, Ma.
Ya udah, kalau begitu kamu harus kontrol emosi kamu, Fadil.
Kontrol sekitar kamu.
Jangan biarkan satu orang pun bisa masuk ke dalam rumah tangga kalian.
Mama tahu, Fadil, Mama tahu kamu tuh sangat baik.
Kamu baik sama setiap
Orang. Tapi bukan berarti kamu dengan mudah dekat dengan wanita lain.
Fadil. Apalagi Andara. Kan sudah jelas-jelas dia itu duri dalam rumah tangga kalian.
Fadil.
Tapi Fadil nggak pernah selingkuh, Ma.
Mama harus percaya dong, Ma.
Mama harus percaya dong, Mama harus percaya.
Sudah tidak ada gunanya lagi saling menyalahkan.
Semua sudah terjadi.
Kamila dan Fadil sudah bertengkar.
Jadi Papa minta, tolong.
Jangan kita tambah dengan pertengkaran-pertengkaran baru lagi.
Tapi satu hal yang harus kamu ingat, Fadil.
Khusus untuk masalah ini, Papa masih akan melimpahkan semua kesalahan kepada kamu.
Terlepas dari kamu itu selingkuh atau tidak.
Yang pasti sekarang ini perasaan Kamila sudah terlanjur terlukai oleh kamu.
Jadi kalau kamu masih mau kembali rumah tangga kalian itu baik-baik saja.
Papa minta secepatnya selesaikan masalah ini.
Tapi Papa minta, selesaikan dengan baik-baik.
Dan sebijak mungkin.
Buat Kamila kembali bisa nyaman ke kamu, Fadil.
Kalau begitu sekarang papa sama mama istirahat dulu.
Jangan kamu ulangi masalah seperti ini lagi.
Jangan kamu permalukan papa dan mama lagi.
Dan satu hal lagi, Fadil.
Jangan pernah lagi membuat Kamila.
Nangis. Karena Mama sedih melihatnya.
Maafin Mama karena Mama udah bertengkar sama Papa.
Tapi tadi Kava nggak dengar kan, sayang?
Kava dari tadi tidur kan?
Makanya Kava nggak mau dengar kan?
Mama nggak tahu apa Kava sedih atau kecewa sama Mama dan Papa.
Maafin Kak.
Karena kami selalu bertengkar.
Biar mama sama papa nggak berantem terus.
Biar mama sama papa bisa seperti dulu lagi ya, sayang.
Kak Taufan sekarang udah bisa tidur tenang ya.
Soalnya Kak Fadil sama Kamila udah gak bertengkar lagi kok.
Makasih anak, kamu udah jagain Taufan.
Iya Kak, sama-sama. Kan memang sesuai permintaan Kakak.
Sekarang lebih baik kamu istirahat aja. Biar Kak Fadil yang jagain Taufan.
Maaf ya Kak, tadi Ana nggak sengaja dengar Kak Fadil berantem sama Kamila.
Kalau Ana boleh tahu, Kak Fadil kenapa sih Kak berantem sama Kamila lagi?
Memangnya ada masalah apa lagi, Kak, sampai kalian berantem terus kayak gini?
Gak ada masalah apa-apa, Ana.
Cuma masalah rumah tangga biasa.
Oh, benar, cuma masalah rumah tangga biasa.
Ya maaf Kak, bukan Ana mau ikut campur, tapi.
Tapi Ana sedih, Kak, kalau ngeliat Kamila dan Kak Fadil berantem terus.
Ya, Ana takut aja kalau kalian.
Di antara aku dan Kamila nggak ada masalah apa-apa kok. Cuma masalah rumah tangga biasa.
Kamu gak usah khawatir ya.
Ya, syukurlah kalau kayak gitu.
Terus sekarang Kak Fadil dan Kamila udah baikan belum?
Sekarang kondisi Kamila masih labil, Ana.
Nanti kalau Kamila udah lebih tenang, baru Kak Fadil deketin lagi.
Ngomong-ngomong, tadi selama Kak Fadil tinggal, keadaan Taufan gimana? Dia baik-baik aja kan?
Entah kenapa ya Kak, sejak tadi siang kayaknya Kak Taufan itu bisa mendengar kalau Kak Fadil dan Kamila itu lagi berantem.
Jadi dia gelisah terus, Kak.
Ya, sepertinya dia tahu, Kak, kalau di rumah ini lagi ada keributan.
Ya udah, nah kalau gitu kamu tinggal aja.
Ya udah deh, selamat malam ya, Kak.
Gua rasa tanpa gue beritahu lu udah bisa tahu apa masalahnya dia.
Sekarang gue bingung. Gue harus minta maaf apa lagi sama lo?
gobi aku mau ke rumah
Mila.

gobi aku mau ke rumah
gobi aku mau ke rumah
Aku
Aku
Aku
gobi aku mau ke rumah
Aku

Aku.
Aku.
Aku
Aku
gobi aku mau ke rumah

Mila.
Kenapa kamu tidur di sini, sayang?
kenapa kamu tidur di sini sayang
kenapa kamu tidur di sini sayang
Aku
Aku

Aku.
kenapa kamu tidur di sini sayang

Aku
Aku

kenapa kamu tidur di sini sayang

Maafin aku karena aku udah membuat kamu merasa kehilangan aku.
Maafin aku karena kamu menjadi tersiksa seperti ini, Mila.
Walaupun kita nggak bersama.
Aku akan selalu ada bersama kamu.
Aku akan selalu mendampingi kamu, Mila.